Hujan deras yang mengguyur Jakarta Senin siang menyebabkan ruas jalan Kemang Utara tergenang hingga 1 meter lebih.
Kondisi ini membuat jalan tidak bisa dilalui.
Selain itu, kios dan rumah warga juga ikut terendam.
Ruas Jalan Kemang Utara 9 sepanjang 350 meter ini tergenang air setinggi 1 meter lebih setelah diguyur hujan lebat selama 1 jam siang tadi.
Kondisi ini membuat jalan ditutup untuk sementara waktu.
Para pengendara dari arah Kemang yang akan menuju Mampang Prapatan dialihkan ke Jalan Duren 3.
Selain jalanan, sejumlah kios dan rumah warga yang berada di tepi jalan juga ikut tergenang.
Menurut warga, genangan setinggi 1 meter lebih ini terjadi setelah diguyur hujan lebat.
Mereka enggan mengungsi karena banjir ini sudah biasa terjadi.
Kawasan Kemang Utara memang kerap dilanda banjir jika hujan lebat lebih dari 1 jam.
Karena lokasi jalan lebih rendah dibandingkan kali yang berada di sampingnya.
Warga berharap agar Pemprov DKI segera melakukan normalisasi kali.
Udah dari jam 2 tadi.
jam dua tadi
Tadi ya?
Ini ketinggiannya berapa ini, Bu?
1 sampai 1,5.
Terus ini banyak rumah-rumah atau toko yang kerendam juga, Bu ya?
Kalau di sini yang pasar.
Mereka udah biasa kayak gini, Bu?
Ya udah biasa.
Nggak ngungsi mereka, Bu?